Kilometer 31 Tol Cikampek menjadi salah satu titik yang akan menjadi penyekatan untuk mudik tahun 2022.
Seluruh kendaraan dari arah Jakarta akan langsung dikeluarkan melalui gerbang tol Cikarang Barat.
Tahun lalu ada sekitar 146 titik dan di tahun 2021 ini ada sekitar 333 titik penyekatan.
Untuk benar-benar mencegah seluruh pemudik keluar dari kotanya masing-masing.
Tidak hanya itu, ada 3 jalur arteri yang menjadi titik penyekatan.
Di antaranya adalah Harapan Indah Bekasi, Jatiuwung Tangerang, dan juga Kedung Waringin, Kabupaten Bekasi.
Kebijakan ini diambil guna menekan penyebaran virus COVID-19 yang masih tinggi di Indonesia.
Hingga tanggal 15 April 2021, jumlah orang yang terpapar virus COVID-19 sudah mencapai angka 1.583.182 orang.
Korlantas Polri sedang menyelusuri jalur selatan dan utara guna menentukan lokasi pos pengawasan.
Untuk memastikan bahwa pos-pos yang akan kita gelar untuk mencegah masyarakat yang ingin tetap nekat mudik.
Agar posnya benar-benar ini lokasinya strategis, kemudian juga mudah untuk melakukan pemutarbalikan.
Termasuk di jalur-jalur kecil atau jalur alternatif atau jalur tikus istilahnya kita duduki.
Sehingga tidak ada kesempatan masyarakat tetap menerobos.
Berdasarkan data tahun 2020, di wilayah DKI Jakarta, jumlah penduduk pendatang ada sekitar 10,57 juta jiwa.
Pintu keluar Jakarta akan diperketat dari mulai Tol Cikampek kilometer 31, Harapan Indah Bekasi, Jatiuwung Tangerang, dan Kadung Waringin Kabupaten Bekasi menjadi tiga titik utama penyekatan.
Selain itu, jalur tikus perbatasan Jakarta-Bekasi.
Dan wilayah lainnya akan diawasi polisi.
Untuk penyekatan orang mudik sesuai dengan surat edaran nomor 13 tahun 2021 tentang penyediaan mudik.
Tentu kita akan menjaga pintu-pintu keluar dari Jabodetabek.
Kenapa? Karena perjalanan di dalam Jabodetabek karena masih satu aglomerasi masih diperbolehkan.
Yang tidak diperbolehkan itu adalah keluar dari wilayah.
Jabodetabek untuk melaksanakan mudik.
Nah, tentu ada beberapa pintu keluar Jakarta yang sudah kita mapping dan sudah kita survei.
Tapi nanti akan kita fitkan lagi menjelang tanggal
Karena artinya kita lihat apakah titik-titik itu masih relevan nggak untuk melaksanakan penyekatan.
Kebijakan ini diambil pemerintah untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Aksani, Indra Hadi, Jakarta.